Seorang pria tewas ditembak aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala Senin 19 September sekitar pukul 8.30 waktu Indonesia Tengah.
Di wilayah perkebunan Tombua, Desa Tangkura, Kecamatan Poso, Pesisir Selatan Poso.
Menurut polisi, dia adalah Sobron, anggota kelompok Mujahidin Indonesia Timur.
Yang sebelumnya bersembunyi di hutan Poso sepeninggal Santoso alias Abu Wardah.
Kepala Kepolisian Daerah Sulawesi Tengah Brigadir Jenderal Polisi Rudi Sufahriadi.
Senin sore di kantor kepolisian daerah mengeluarkan keterangan resmi terkait seorang pria yang tewas ditembak aparat Satuan Tugas Operasi Tinombala.
Menurut perwira penanggung jawab kendali operasi Tinombala ini,
Dari ciri-ciri fisik keluarga, seperti rambut panjang sebahu, berkulit putih, serta tinggi sekitar 164 cm.
Rudi memastikan bahwa pria yang tewas tersebut adalah Sobron alias Aji Pandu.
Sutomo. Pada hari ini jam 9.35 tadi terjadi kontak tembak di daerah Poso Pesisir Selatan.
Wilayahnya itu di daerah Desa Tombua, di Tangkura, Kecamatan Pesisir Selatan.
Satu OTK meninggal dunia atas nama Aji Pandu Sutomo alias Sobron.
Ini adalah DPO yang bersama Basri yang tertangkap.
Untuk melarikan diri.
Barang buktinya ada 4 buah bom lontong, 5 buah detonator, 1 buah korek api gas, ya kan, 1 gunting, dan lain sebagainya.
Rudi menambahkan dengan tewasnya Sobron, saat ini DPO sisa kelompok Santoso yang masih bersembunyi di sejumlah hutan di Poso tinggal 11 orang.